sampai jumpa di video selanjutnya
Kasih kita kabar. Mudah-mudahan mereka baik-baik aja ya. Semua ini gara-gara aku. Gara-gara aku lalai jagain Non Zahira. Kalau aja tadi aku nggak terima ajakan Ibu Tari untuk makan di rumahnya, semua ini nggak akan terjadi. Arman, kita harus cari tahu tentang Zahira. Gimana ini? Saya... Saya cuma kacung tolol, Nyonya. Jadi saya nggak tahu gimana caranya. Tante, Tante tahu nggak sih? Tante di sini itu cuma bikin repot kita. Mendingan sekarang Tante pergi ke mana kayak gitu, supaya kita nggak repot. Itu lebih baik, Tante. Mesya tuh ada benernya juga, Aini. Kamu tuh dari tadi mondar, mandir, mondar, mandir. Males banget ngelihatnya.
Pura-pura resah, pura-pura khawatir.
Padahal kamu tahu tempatnya.
Selesaikan saja kepura-puraan kamu itu.
Kamu temuin Zahira.
Pasti di sana lagi senang-senang cari lagi.
Kenapa sih kalian beranggapan seperti itu?
Mungkin memang orang itu mirip dengan Mas Isan.
Tapi aku nggak kenal sama dia.
Apalagi sampai punya hubungan macam-macam.
Selama ini tante nggak sadar ya?
Kalau tante selalu bikin ribet kita semua.
Kalau tante emang perempuan baik-baik,
Dan punya masa lalu yang bersih.
Keadaannya nggak akan seperti ini kan sekarang?
Papa sekarang repot gara-gara siapa?
Dan sekarang Zahira diculik gara-gara siapa?
Gara-gara masalah Tante juga kan?
Tante nggak tahu kenapa semua ini sampai terjadi.
Tante gak pernah bermaksud sampai kayak gini.
Menurut saya sih daripada kita memojokkan Nyonya ini kayak begini.
Mendingan kita semua.
Ya, kita cari Tuan Prabu sama Non Zaira.
Eh, kacung atau diuntung.
Siapa suruh kamu ikutan bicara?
Gak perlu kamu tuh bicara.
Tuan kamu tuh bodoh.
Dia bisa menyelesaikan semua masalahnya sendiri.
Gak perlu rame-rame ikut ngebantuin dia.
Kalau kamu emang mau cari, tuh ajak aja ibunya sana nyari.
Misha, kita mendingan di rumah aja ya.
Iya lah, Mah, males aku.
Saya rasa kamu ada benarnya.
Daripada kita gelisah menunggu di sini.
Lebih baik kita bantu cari Zaira.
Aku
di jumlah kebudakina mungkin

ada apa zaira
Sekarang ceritain sama Mama, ada apa?
Papa dan Om itu.
Papa tadi berhasil mengejar taksi yang sudah membawa aku dan om itu.
Papa marah banget dan dia.
Dan dia memukul om itu.
Lalu dia menyuruh Zaira pulang naik taksi, Ma.
Zaira takut kalau papa akan ngapa-ngapain om itu, Ma.
Zaira takut kalau papa tiba-tiba nekat, Ma.
Non tadi emang nggak ngelihat Tuan ngapain bapak itu?
Mereka sekarang masih di sana?
Aku nggak tahu, Man.
Tadi aku langsung pulang naik taksi dan setelah itu.
Kalau dia nggak mungkin akan ngapa-ngapain Om itu.
Dia hanya ingin memberitahu Om itu.
Supaya tidak mengganggu keluarga kita.
Selama ini Mas Prabu begitu sayang dan protektif sekali sama Zahira.
Mas Prabu memang bisa melakukan apa saja.
Bila Zahira sampai dibawa lari seperti tadi.
Aku khawatir sekali kalau sampai Mas Prabu berbuat nekat.
Apa yang terjadi dengan kamu?
Apakah saya yang sudah menyebabkan kamu begini?
Saya tidak bisa memaafkan diri saya kalau sampai terjadi.
Apa dengan kamu?
Bapak tenang saja, Pak.
Gadis ini hanya kelelahan saja kok.
Tidak ada kondisi yang perlu dikhawatirkan.
Kamu dengar kata dokter kan?
Kamu pasti akan baik-baik saja.
Jangan khawatir.
nan apa yang kamu lakukan di sini
Harus istirahat.
Aku masih kepikiran soal papa dan om itu.
Man, kamu mau nggak anterin aku mencari papa?
Non harus istirahat, Non.
Man, aku mohon, Man, tolong anterin aku.
Iya, iya. Ayah.
Alhamdulillah, kamu sudah sadar sekarang.